Salah satu bintang sepak bola dunia dan mantan pemain Arsenal Mesut Ozil tiba di Indonesia pada Selasa petang.
Ozil dijadwalkan mengikuti serangkaian acara di tanah air selama 4 hari ke depan.
Dengan pengawalan ketat petugas gabungan kepolisian dan TNI, bintang sepak bola dunia Mesut Ozil tiba di Indonesia.
Melalui Terminal 3 Bandara Internasional Soekarno-Hatta Selasa petang.
Ozil direncanakan akan menghadiri beberapa kegiatan di Jakarta selama 4 hari ke depan.
Mantan pemain timnas Jerman ini akan memberikan pelatihan singkat atau coaching klinik.
Serta mengunjungi kegiatan CSR bersama dengan sejumlah atlet muda dan anak-anak kurang mampu.
Panitia pelaksana yang mengundang pemain Fenerbahce ini mengatakan.
Mesut Ozil akan melakukan sesi coaching klinik di Jakarta International Stadium.
Kedatangannya didampingin oleh pihak keamanan dan berjalan dengan lancar. Sekitar 4 hari.
Selain itu, Ozil dijadwalkan akan bertemu dengan Kemenparekraf untuk mempromosikan pariwisata Indonesia.
Sebelumnya Ozil mengunggah di akun sosial media Instagram pribadinya.
Dengan memberikan pesan bahwa tengah dalam perjalanan ke Indonesia.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.